Ini yang kamu cari.
Apa kamu nggak pernah dengar apa yang sudah ayah katakan sama kamu, Melati?
Kalau kamu udah tahu, kenapa kamu masih berani masuk ke kamar ini?
Eh, kamu Mel.
Ngelamun aja tuh kambingnya dibiarin keliaran.
Pasti harganya mahal.
Tapi aku takut menerimanya.
Kamu harus mau menerimanya.
Kalau enggak aku marah.
Terima kasih ya, Mel.
Gak suka sama bajunya ya?
Bukan itu, Mel.
Tapi ada masalah lain.
Anak kambing Pak Haji Komar yang kemarin aku gembalain hilang satu, Mel.
Dan aku harus menggantinya.
Udah lah, Pep.
Semoga aja anak kambing itu cepat kembali.
Gak usah sedih ya.

Ibu, bolanya masuk ke kamar ayah.
Oh, kalau gitu.
Ini yang kamu cari.
Apa kamu nggak pernah dengar apa yang sudah ayah katakan sama kamu, Melati?
Kalau kamu dokter, kenapa kamu masih berani masuk ke kamar ini?
Dasar anak kurang ajar.
Mas, ada apa sih?
Sudah berapa kali aku bilang, jangan pernah masuk ke kamar itu.
Masih aja dilanggar.
Meli cuma mau ngambil bola itu, Bu.
Mungkin dia nggak sengaja kali, Mas.
Kamu itu ya, masih aja bela dia.
Jelas-jelas dia salah.
Pantesan dia selama ini manja.
Ternyata semua ini gara-gara kamu.
Mas, aku tuh gak ngebelain Melati.
Melati ini masih kecil.
Wajar dong kalau sekali-sekali dia ngelakuin kesalahan.
Pokoknya sekali saya bilang tidak boleh masuk ke kamar itu.
Sebenarnya ada apa sih?
Kok kayaknya Mas merahasiakan banget isi kamar itu?
Kamu tidak perlu tahu.
Mau ke mana tuh orang?
Jalannya cepet banget.
Situasi aman terkendali, kagak ada maling.
Aduh, Kang Udin, Kang Udin.
Masalahnya tiap hari yang ronda cuma kita doang berdua.
Yang lain pada ke mana, Kang Udin?
Biasalah, namanya orang pada sok sibuk.
Ada yang sibuk kerja, ada yang sakit.
Pokoknya macem-macem aja alasannya.
Kang Udin, saya juga sibuk.
Cuma masalahnya daripada bengong di rumah.
Mendingan di sini ada yang nemenin ngobrol.
Tiap kalau ada saweran dari warga yang nggak bisa ikut ronde.
Kang Udin bisa aja itu kan bagi dua sama Kang Udin.
Ada apaan?
Itu ada orang.
Masa orang lari-lari pagi jam 2?
Eh, lu jangan ngomong sembarangan nih.
Fitnah tuh namanya. Fitnah tuh lebih kejam daripada fitness.
Duh, yuk kita kejar aja Kak Udin.
Ayo kejar dia.
Oh, ternyata kamu masih punya nyali juga buat datang ke sini, Robi.
Bagi seorang Robi, tidak ada yang perlu ditakuti.
Berapa iuran arisan kalian sekarang?
10 atau mungkin.
50 juta.
Memangnya lu mampu, Rob?
Apa yang tidak mampu oleh Robi sekarang?
Asal kalian tahu, saat ini saya mempunyai 3 showroom mobil mewah.
Lima restoran besar, perusahaan catering dan perhotelan.
Juga perkebunan dan peternakan.
Dan masih banyak lainnya.
Hebat bener lu, Bi.
Hanya dalam waktu 2 tahun, lo sudah bisa melebihi kekayaan kami semua.
Saya bayar.
6 bulan.
Sekaligus.
Kalian dengar.
Silakan kalian ambil. Ayo.
Mama ngebantu Asri untuk jaga Mel.
Daripada Mama tinggal di rumah Mas Jaka.
Yang sepi kayak gini.
Kamu tidak pantas bicara seperti itu.
Terhadap kakak-kakak kamu.
Sebentar lagi sampai.
Iya, tunggu aja.
Tunggu saja, saya mungkin 15 menit lagi sampai.
Ya, oke, makasih.
Hati, Om. Di sini banyak penjahat.
Kamu mau bantu saya? Memangnya kamu bisa benerin
Maksudnya aku mau dorongin.
Oh, ya udah kalau gitu.
Rampok!
Rampok!
Kenapa Om megang tangan saya kuat sekali, Om? Kan sakit.
Kamu pasti salah satu komplotan penjahat itu.
Bukan, Om. Saya cuma sekedar lewat doang, Om.
gak usah bohong kamu
Rampok! Rampok!
Mas, Mas pulang jam berapa?
Wah, belum tahu, Sri.
Tapi kayaknya hari ini aku sedang sibuk.
Mas, Mas kan tahu hari ini hari apa?
Nggak usah bercanda deh. Ini kan hari Rabu. Kenapa emangnya?
Maksud aku hari ini adalah hari spesial kita, Mas.
Hari spesial apa sih?
Udahlah, aku lagi ada tamu nih.
Ya, nanti aja di rumah kita bicarakan.
Tapi Mas cepat pulang ya.